Elongasi minimal 6,4 derajat didasarkan pada rekor elongasi bulan terdekat.
Satu di Queensland dan satu lagi di South Australia, Adelaide.
Hampir 25% yang mereka mencoblos di yang khususnya di DPT.
Saya tahu sekali persis.